Secara teknis dan secara.
Itu ada kewenangan daripada koalisi.
Kalau Pak Agus, Pak Ahy ini pasti mempunyai kemampuan untuk itu.
Tentu di sini pertimbangan itu saya di luar.
Tapi itu kewenangan dari.
Partai koalisi sendiri.
Politik itu kan mempunyai tujuan.
Yang sama untuk.
Memajukan bangsa ini dengan cara.
Menjaga kedaulatan rakyat.
Itu bagian daripada.
Kebijakan politik kita.
Karena itu harapannya ialah.
Generasi muda pada dewasa ini.
Pensiun sebenarnya dari.
Kegiatan politik langsung.
Itu harus memberi.
Contoh yang baik.
Bagaimana kita mewariskan.
Yang lebih demokratis.
Dan menjaga kedaulatan rakyat.